Keuangan itu adalah layanan perbankan untuk kegiatan ekonomi di masyarakat.
Kalau menurut saya sih tidak jauh dari masalah-masalah keuangan itu seperti perbankan.
Sementara belum sih, bisa dijelaskan.
Mungkin yang paling kita butuhkan saat ini itu untuk transaksi digital.
Layanan inklusi yang lain yaitu seperti pinjaman-pinjaman di bank.
Kalau layanan yang dibutuhkan oleh UMKM itu adalah suatu layanan.
Di mana transaksi itu bisa dilakukan secara cepat dan simple.
Jadi dapat memudahkan kita untuk bertransaksi.
Pinjaman untuk UMKM itu sih sangat berguna untuk saat ini ya, untuk lebih.
UMKM sementara ini kan tidak bisa gerak nih ya.
Mungkin dengan pendanaan-pendanaan baru yang mereka berikan.
Yang bank perbankan bisa berikan itu setidaknya mereka akan bisa memulai.
Dari awal lagi usaha-usaha mereka, usaha-usaha kita UMKM.
Bagi saya itu sangat bermanfaat ya.
Apalagi dengan adanya bantuan di pendanaan karena bisa membantu kemajuan di bisnis kami gitu.
Inklusi keuangan dalam bentuk digital itu sangat bagus sekali.
Jadi memudahkan kita untuk bertransaksi.
Baik itu transaksi pakai mobile banking, pakai EDC.
Kris itu sangat memudahkan kami.
Manfaatnya sangat bermanfaat sekali.
Jadi transaksi digital ini lebih mudah lah kita untuk perputarannya.
Beda dengan cash kan kita harus cari kembalian lagi ya kalau ada.
Yang pemikirnya siapa ya sampai ke ranah itu.
Jadi kita UMKM dengan adanya QRIS,
Pembayaran-pembayaran yang memang dimudahkan.
Memperlancar usaha kita.
Yang punya kredit di bank ya, pasti.
Pengusaha itu pastinya punya kredit di bank.
Artinya kemudahan-kemudahan yang dari awal diberikan itu diperpanjang lagi.
Otomatis masyarakat itu semakin mudah untuk bertransaksi ya.
Dan juga semakin menarik peminat masyarakat untuk berbelanja di UMKM itu.
Jangkauan daripada inklusi keuangan ini.
Jadi dengan memperluas jangkauan itu.
Jadi kita lebih dimudahkan untuk memberikan layanan juga kepada klien-klien.